Nita sebetulnya bukan pemain baru di dunia musik lokal.
Ia telah lama menjadi penyanyi latar band Malik and the Essentials dan solois Afgan.
Setelah 7 tahun, ia akhirnya berani merilis karya sebagai solois.
Ia akui menjadi solois tidak mudah.
Ia pun merubah citranya.
Kalau dulu mungkin image aku juga belum jelas ya gitu.
Masih oke, Renita, Renita rambutnya panjang, girl next door gitu yang.
Oke, nyanyi lagu-lagu Maliq gitu, reguler bawain lagu-lagu apa aja yang orang mau dengar gitu.
Tapi sekarang ya ini yang aku suka gitu.
Memulai karir solonya, ia merilis single High in Love.
Setelah merilis single pertama, 2 bulan ke depan ia akan segera merilis single berikutnya.
Kini ia pun disibukan dengan penggarapan mini album pertamanya.
Istiarto Sigit, Jakarta.